Informasi pertama, Kepolisian Polda Metro Jaya akan menyelidiki kebenaran video asusila yang mirip dengan selebritas Gisel Anastasia.
Polisi akan mencari tahu dan akan memanggil pihak-pihak yang menyebarkan untuk dimintai keterangan.
Hal itu disampaikan Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus pada Minggu pagi di Jakarta.
Yusri berharap pihak yang dirugikan, yaitu Gisel Anastasia, bisa segera membuat laporan ke polisi terkait dengan kasus ini.
untuk memudahkan petugas menelusuri pihak-pihak yang terlibat. Kita dalami dulu. Yang paling utama nanti yang menyebarkan itu, yang siap menyebarkan pertama.
Juga yang masih menyebarkan akan kita lakukan penyidikan untuk kita semuanya. Proses pendalamannya seperti apa sih, Pak Yusri? Insya Allah nanti kita tunggu aja nanti gimana hasilnya. Gisel nanti akan ikut diperiksa juga atau seperti apa, Pak? Ya. Gisel nanti akan dimintai keterangan juga atau seperti apa? Ya, kalau memang dia melapor ke sini akan kita lakukan pemeriksaan. Ya, itu aja. Tapi kalau memang dia nggak merasa ya nggak.